Berawal dari kepulan asap hitam yang muncul di kubah utama Masjid Agung Luwu Belopa sekitar pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.